Abang None DKI Jakarta merupakan ajang pencarian duta pariwisata.
Yang akan mendukung promosi pariwisata dan budaya DKI Jakarta.
Abang None DKI Jakarta pun dilaksanakan rutin sejak 1900.
Tembus menjadi finalis Abang None DKI Jakarta 2022 tidaklah mudah.
Pasang finalis atau 36 finalis Abang None DKI Jakarta sebelumnya.
Telah melewati proses pemilihan di tingkatan kabupaten, kota administrasi DKI Jakarta.
Sehingga yang menjadi finalis Abang None DKI Jakarta 2022 adalah tiga pasang finalis terbaik.
Dari Jakarta Pusat, Jakarta Barat, Jakarta Utara, Jakarta Selatan, Jakarta Timur, dan Kepulauan Seribu.
Lalu, apa rahasia para abang none agar bisa berhasil menjadi finalis?
Perwakilan finalis mengatakan penguasaan materi menjadi salah satu.
Kunci penting keberhasilan mereka.
Persiapan materinya ada di bidang isu global, U20, G20, upcoming next.
Dan juga tentunya pariwisata, tourism di Jakarta, di Indonesia juga, dan juga ekonomi kreatif.
Menurut saya bisa menggunakan background dari kita.
Misalnya saya sebagai konsultan bisa membawa misi saya sebagai seorang konsultan.
Menjadi seorang abang none itu menjadi perbedaan dengan yang lain itu apa sih gitu.
Dan akhirnya saya bisa melihat ternyata sebagai seorang konsultan kita bisa memberikan nilai tambah.
Sebagai advisor kepada pemerintah untuk pengembangan pariwisata.
Selain persiapan materi, finalis juga harus memiliki mental dan fisik yang kuat.
Itu ada tuntutan untuk selalu fresh setiap harinya karena ada pembekalan materi.
Kemudian kita juga ada latihan nandak untuk malam final.
Dan menurut saya fisik itu penting banget untuk kita prepare sebelum ikut Abang None.
Banyak ngulik tentang isu-isu Jakarta, kemudian juga tradisi-tradisi Betawi.
Kebudayaannya, sejarah Betawi, sejarah Jakarta.
Dan yang paling penting.
Karena di sini waktu karantinanya kan panjang ya.
3 minggu, jadi perlu mental yang kuat sama fisik yang prima sih.
Sementara itu sejumlah juri Abang None DKI Jakarta 2022.
Mengatakan komunikasi yang baik dan pemahaman budaya Betawi.
Menjadi bagian dari kriteria penilaian untuk pemenang Abang None DKI Jakarta.
2022. Abnon itu kan akan menjadi juru bicara ya.
Jadi no matter otaknya kayak apa gitu, knowledge-nya kayak apa.
Tapi kalau tidak bisa disampaikan dengan baik kan menjadi persoalan.
Karena dia adalah tempat orang bertanya.
Abnon juga harus menjelaskan, menjadi ambassador gitu.
Jakarta kan katakanlah dia punya identitas lokalnya itu budaya Betawi.
Karena itu sebutannya juga menjadi abang dan none.
Dan pengetahuan, pemahaman tentang.
Budaya Betawi itu menjadi salah satu nilai.
Selain berkontribusi bagi DKI Jakarta,
Melalui Abang None DKI Jakarta 2020.
Para finalis juga mendapatkan banyak ilmu.
Dan menjadi tempat mengembangkan potensi diri.